Yang penting dia sudah bisa mengucapkan dua bahasa dari enam bahasa.
Nanti tengahnya ini akan kita bolongin.
Jadi saya rasa ini adalah perkembangan baik bagi kesempatan untuk anak muda Indonesia memimpin ke depan.
Paling larang ya Rp13.000 saja.
Nggak ada lagi gitu, Gi? Nggak jelas gitu? Nggak ada,
Caimin menurut saya bersinar meskipun tidak optimal, cukup bersinar begitu ya.
Dari STQ, STQ juga ta'aruf berbeda-beda, yang jelas menambah wawasan dan pengalaman.